Joko Widodo is the seventh president of Indonesia, in office since 2000.
Perusahaan teknologi menghabiskan banyak uang untuk proyek AI atau biasa dikenal dengan Artificial Intelligence.
Seperti Google Home Mini dan Amazon Echo yang semakin hari semakin pintar.
Mereka terhubung dengan Wi-Fi, dilengkapi speaker, dan menunggu kata kunci untuk menjawab semua pertanyaan ini.
Hari ini kita akan adu dua pemain besar di industri ini.
Google Home, dan Amazon Echo. Kita mulai dari pertanyaan yang sangat mendasar.
Oke Google, what's the weather today in Jakarta?
There will be thunderstorms there with a forecasted high of 31 and a low of 24 degrees Celsius.
Right now, it's 31 and mostly cloudy.
Right now in Jakarta, Indonesia, it's 86 degrees with partly sunny skies.
Today's forecast has lots of clouds and thunderstorms, with a high of 88 degrees and a low of 75 degrees.
Oke, mereka cukup pandai untuk menjawab pertanyaan yang mendasar.
Tapi pertanyaan sesungguhnya bukan apa yang mereka dapat katakan, tapi apa yang mereka bisa lakukan.
Oke, setelah kita coba untuk Amazon sendiri memang masih terbatas ya, karena memang aplikasinya hanya baru ada di Amerika.
Untuk di Indonesia toko aplikasinya belum ada, jadi tidak bisa terhubung dengan musik.
According to Wikipedia, Sri Mulyani Indrawati is an Indonesian
Seperti dalam sebuah hubungan, kadang mereka tidak mendengarkan Anda. Tapi jika kita bicara general seputar kedua perangkat ini,
Untuk Google Home sendiri, kita bisa merasakan kekuatan mesin pencari Google di belakangnya.
Untuk Amazon Echo masih sangat terbatas untuk aplikasinya, khususnya untuk di wilayah Indonesia.
Tapi untuk di masa depan, mungkin kedua aplikasi ini bisa berguna untuk Anda untuk memesan ojek online atau memesan pizza.
Atau hanya sekedar menanyakan resep masakan di dapur. Oke.
Indonesia? Sorry, I'm not sure how to help with that yet.
Oke Google, just play me John Legend song. Playing John Legend on Spotify.
Spotify. Pulling me further, further than I've been before.
Radinata Prawira, Jakarta.